Tim identifikasi forensik Polda Jawa Timur telah mengantongi data sekunder dan primer berdasarkan bukti di TKP.
Dan dari keenam jenazah terduga teroris yang ditembak mati Sabtu kemarin.
Namun untuk memastikan legalitas identitas enam terduga teroris,
Tim forensik Bidokes Polda Jawa Timur masih menunggu data pembanding dari pihak keluarga.
Dari hasil identifikasi forensik, Biddokkes Polda Jawa Timur telah memperoleh data sekunder dan data primer.
Dari lokasi kejadian maupun dari keenam jenazah terduga teroris tersebut.
Namun hingga saat ini Polda Jatim masih belum mengeluarkan keterangan resmi terkait identitas keenam terduga teroris.
Karena masih menunggu pencocokan data pembanding dari pihak keluarga yang diketahui berada di Jawa Tengah.
Ini dilakukan guna memastikan identitas dari keenam terduga teroris yang tewas dalam baku tembak di Tuban Sabtu kemarin.
Rencananya, setelah data pembanding dari pihak keluarga diperoleh,
Polda Jawa Timur akan segera merilis identitas lengkap ke-6 terduga teroris.
Termasuk afiliasi jaringan keenam teroris tersebut.
Ada hal yang berhubungan dengan forensik ini yang perlu rekan-rekan ketahui bahwa.
Data sekunder, data primer ini harus dicocokkan dengan pembanding.
Oleh karena itu, kita sudah mengetahui semua data primernya, baik data sekundernya juga.
Sebenarnya kita sudah diberikan dari lokus delikti atau TKP di Tuban.
Hingga Minggu pagi, ruang instalasi kedokteran forensik Rumah Sakit Bhayangkara.
Jawa Timur, tempat 6 jenazah terduga teroris diidentifikasi, dijaga ketat petugas kepolisian.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Sebelumnya, 6 jenazah terduga teroris yang tewas ditembak petugas kepolisian di Desa Beji Tuban,
Sabtu malam tiba di Rumah Sakit Bayangkara Kepolisian Daerah Jawa Timur.
Keenam jenazah tersebut dibawa ke rumah sakit untuk diidentifikasi.
Pada Sabtu 6 April pukul 10 malam,
Keenam jenazah terduga teroris yang tewas ditembak polisi di Desa Beji, Tuban,
Tiba di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur dengan diangkut 3 mobil jenazah.
Keenam jenazah ini langsung ditempatkan di ruang kompartemen Dokpol.
Untuk diidentifikasi oleh dokter forensik Bidokes Polda Jawa Timur.
Bersama Profesor Forensik dari Universitas Airlangga Surabaya.
Hal itu dilakukan karena
Hingga saat ini kepolisian belum bisa memastikan identitas keenam terduga teroris.
Berdasarkan barang bukti yang dikumpulkan.
Identifikasi akan dilakukan dengan mencocokkan data sekunder.
Dengan data primer yang didapat kepolisian.
Malam hari ini memang 6 jenazah kita berangkatkan dari Tuban.
Dari Rumah Sakit Umum Tuban ke Rumah Sakit Bhayangkara di Jawa Timur ini.
Di Polda Jawa Timur.
Ini dikarenakan memang kita merasa bahwa.
Untuk mencocokkan data sekunder dan data primer.
Melalui identifikasi dokteral forensik yang ada di Rumah Sakit Bhayangkara ini.
Secara signifikan nanti akan kita lakukan pada malam hari ini.
Dan data identifikasi itu untuk kita identikan nantinya.
Dan setelah identik akan kita serahkan kepada keluarga.
Hasil identifikasi jenazah rencananya akan diumumkan pada waktu 1 hingga 2 hari mendatang.
Termasuk dari jaringan mana keenam terduga teroris itu berasal.
Saat ini ruang kompartemen Dokpol Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jawa Timur, Surabaya.
Tempat 6 jenazah terduga teroris diidentifikasi mendapat penjagaan ketat.
Dari anggota Brimob Polda Jawa Timur yang disiagakan sebanyak satu pelton.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Dan untuk mengetahui perkembangan terkini terkait dengan penangkapan teroris,
Ada koresponden CNN Indonesia Eka Rima di Tuban, Jawa Timur.
Selamat siang, Rima.
Ini bagaimana kondisi terkini di sana?
Ada berapa tepatnya?
Tadi kalau ada informasi yang sebelumnya sempat diberitakan ada 6 yang tewas begitu.
Lalu apakah ini benar-benar 6 dan berapa banyak yang ditangkap terkait dengan teroris ini?
Sepertinya kami ada kendala teknis dengan Eka Rima yang ada di Tuban, Jawa Timur.
Namun kita ke informasi selanjutnya.
Terlebih dahulu, dalam 2 hari terakhir ini polisi melakukan penangkapan terduga teroris di Jawa Timur.
Bahkan di Tuban polisi harus terlibat baku tembak.
Sementara para terduga teroris di Lamongan diketahui membeli senjata api dari Filipina Selatan.
Sabtu pagi polisi terlibat baku tembak dengan terduga teroris di Desa Beji, Kecamatan Benu, Kabupaten Tuban.
Kontak senjata bermula ketika polisi mengejar sebuah mobil pada pukul 10 pagi.
Seseorang dari dalam mobil kemudian melepaskan tembakan ke arah anggota Satlantas Polres Tuban.
Polisi memperkirakan setidaknya ada 6 orang di dalam mobil.
Mereka kabur ke perkampungan dan perkebunan milik warga.
Sekitar pukul 4 sore, terjadi baku tembak antara polisi dengan terduga teroris.
Dalam baku tembak tersebut, polisi berhasil menembak 6 orang.
Polisi juga memastikan tidak ada korban jiwa atau luka di pihak polisi maupun warga di sekitar lokasi kejadian.
Dari hasil pengejaran, polisi menyita barang bukti satu unit mobil Terios warna putih bernomor.

Paspor, satu alat komunikasi HT, dua kitab, serta satu kotak amunisi.
Penangkapan dan pengejaran, sorry, pengejaran dan penyisiran yang tadi pagi jam 10.00 di wilayah Tuban, lagi kontak senjata.
Dilaporkan bahwa.
Dilaporkan bahwa
Ada yang terluka.
Dari teroris itu kita pastikan ada yang tewas.
Sementara itu, tim Densus 88 Polri menangkap tiga orang terduga teroris di Lamongan, Jawa Timur pada Jumat lalu.
Ketiga terduga teroris berinisial HE, ZA, dan H yang ditangkap secara terpisah tanpa perlawanan.
Menurut Kadiv Humas Polri, Irjen Pol Boy Rafli Amar, para terduga diketahui membeli senjata api dari Filipina Selatan.
Walaupun tidak ditemukan bahan peledak saat ditangkap, mereka berpotensi untuk melakukan teror.
Ketiga orang tersebut merupakan bagian dari jaringan yang sebelumnya pernah melakukan aksi teror di Jakarta.
Oh, 3 orang itu sudah ditangkap, mereka merupakan pembeli ya, senjata api itu ya.
Yang mereka juga ikut menerima dan masih berkaitan dengan yang terdahulu.
Yang bom Thamrin dan yang
Tangkap di Cilegon.
Jadi jaringannya cukup kuat, Pak, kalau untuk yang
Ya, betul, cukup kuat JAD ya.
Hingga kini beberapa orang yang diduga teroris di Lamongan masih dalam pengejaran polisi.